Bekerja sama dengan Institut Teknologi 10 November Surabaya atau ITS.
Rumah Sakit Universitas Airlangga Surabaya dalam waktu dekat ini.
Akan menggunakan robot untuk membantu tenaga medis menangani pasien positif COVID-19.
Empat buah robot telah disiapkan oleh pihak rumah sakit dan akan dioperasikan secepatnya.
Robot yang diberi nama Pronakes ini nantinya bertugas sebagai pelayan pasien.
Dengan risiko penularan tinggi seperti COVID-19.
Menurut Dr. Azari Hidayat, staf dosen bedah Rumah Sakit Erlangga,
Ada dua pendekatan yang dibangun dalam sistem robot pelayan tersebut.
Pertama, robot yang digerakkan dengan sensor yang bisa membawa logistik ke pasien.
Dengan cara dikendalikan dari jarak jauh oleh tenaga medis yang berpengalaman atau dilatih.
Selanjutnya, pendekatan yang lebih otonom, robot yang melayani pasien secara otomatis.
Tujuan robot ini kita mulai dari fungsi yang sederhana, yaitu setelah kita melakukan survei sebelumnya, robot ini akan bisa.

Quran juga itu menjadi satu item yang sering kali diberikan dari keluarga ke pasien.
Dan juga temperatur. Robot ini akan memiliki monitor yang bisa menjadi komunikasi dua arah. Jadi.
Proses pembuatan robot dilakukan sejak pemerintah mulai menerapkan.

Kini satu dari empat robot yang dipesan sudah siap beroperasi.
Dengan adanya robot yang mampu melayani keperluan pasien.
Diharapkan bisa membantu pekerjaan tenaga medis dengan mengurangi resiko tertular penyakit.
Muhammad Yanuar Komarudin, Surabaya, Jawa Timur.